Usai diperiksa selama 4 jam, Setya Novanto keluar dari gedung KPK tanpa sepatah kata pun.
Setia Novanto selesai diperiksa penyidik KPK pada Rabu sore.
Pemeriksaan mantan Ketua Umum Golkar ini dilakukan KPK untuk mendalami proyek KTP elektronik yang merugikan negara sebesar 2,3 triliun rupiah.
Selain Setya Novanto, KPK rencananya juga memeriksa Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Markus Mekeng.
Untuk saksi Markus Nari terkait paket pengadaan KTP elektronik.
Namun keduanya batal memenuhi pemeriksaan KPK karena berhalangan dengan tugas pribadi.
KPK akan menjadwalkan pemanggilan ulang untuk keduanya.
Ya, terdakwa kasus korupsi pengadaan KTP elektronik Setya Novanto ini mengaku siap untuk menghadapi persidangan.
Tindak pidana korupsi dengan agenda putusan sela pada hari ini.
Untuk mengetahui suasana di Pengadilan Tipikor Jakarta, sudah ada rekan kami.
Dea Intan Kartika yang saat ini akan melaporkan apa saja yang akan nanti disampaikan.
Ataupun disiapkan dari pihak Setya Novanto ataupun dari pihak majelis hakim untuk sidang hari ini, Dea?
Selamat pagi, Lady dan Aldi. Hari ini betul sekali bahwa Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta
Akan kembali menggelar sidang kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik.
Dengan terdakwa Setia Novanto.
Dan agendanya adalah mendengarkan putusan sela yang nanti akan dibacakan oleh Ketua Majelis Hakim.
Yaitu Hakim Yanto, di mana putusan sela ini merupakan tanggapan atau putusan dari pihak majelis hakim.
Mengenai eksepsi atau nota keberatan yang sudah disampaikan oleh pihak terdakwa Setya Novanto pada 2 pekan yang lalu.
Pertanyaan Anda soal persiapan, memang jika kita melihat dari persiapan pihak KPK maupun Setia Novanto.
Beberapa waktu yang lalu mereka sudah menjawab KPK dengan sangat percaya diri.
Menganggap atau menilai bahwa Majelis Hakim Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Tidak akan menerima eksepsi yang kemudian sudah disampaikan oleh pihak Setia Novanto.
Sementara itu pihak Setia Novanto juga mereka yakin dengan nota keberatan yang kemudian sudah disampaikan pada 2 pekan lalu.
Namun mereka juga kemudian memiliki opsi-opsi jika nanti putusan sela memutuskan bahwa kasus ini akan masuk dalam pokok perkara atau tetap dilanjutkan.
Dari pihak Setia.
Novanto melalui Firman Wijaya menegaskan bahwa pihak terdakwa Setia Novanto.
Jika nanti sidang pokok perkara ini akan terus bergulir, mereka akan mempertimbangkan soal posisi Setia Novanto sebagai justice kolaborator.
Yang mana nanti dalam hal ini Setia Novanto akan menceritakan atau mengungkapkan segalanya soal pengetahuannya terkait dengan kasus korupsi.
Maksud kami kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik.
Sedikit mengingatkan Anda soal nota keberatan yang sudah disampaikan oleh terdakwa Setya Novanto pada 2 pekan lalu.
Di mana Setia Novanto menilai bahwa dakwaan yang sudah disusun oleh pihak jaksa penuntut umum pada Komisi Pemberantasan Korupsi dinilai tidak jelas dan tidak cermat.
Hal ini disebabkan oleh perbedaan yang kemudian ada dalam surat dakwaan Setya Novanto terhadap atau dibandingkan dengan tiga terdakwa lainnya dalam kasus yang sama, yaitu
Terdakwa Irman, terdakwa Sugiarto, dan juga terdakwa Andi Agustinus atau Andi Narogong.
Selain itu, pihak penasihat hukum dari Setia Novanto dalam nota keberatannya juga mengungkapkan bahwa ada yang ganjil dalam surat dakwaan Setia Novanto.
Di mana nama-nama politisi PDI Perjuangan seperti Ganjar Pranowo, Olly Dondokambey, dan nama-nama lainnya ini ada yang hilang dalam surat dakwaan.
Padahal di surat dakwaan tiga terdakwa dalam kasus yang sama, nama-nama politisi yang tadi saya sebutkan, Lady dan Aldi, masuk dalam surat dakwaan.
Sementara itu hal-hal lain juga masuk dalam nota keberatan yang pasti adalah soal nilai kerugian negara yang kemudian diterima oleh Setia Novanto dalam surat dakwaan, yaitu adalah 7,3 dolar Amerika Serikat.
Tanpa ada penambahan jumlah dari kerugian negara, yaitu dari empat terdakwa dalam kasus yang sama, jumlah kerugian negara masih sama yaitu 2,3 triliun rupiah.
Sedangkan menurut penasihat hukum.
Dari Setia Novanto, jika Setia Novanto benar-benar menerima uang 7,3 juta dolar Amerika, artinya akan ada penambahan kerugian negara sekitar 100 miliar rupiah.
Dan hal-hal inilah yang nanti akan kita nantikan bagaimana kemudian putusan dari Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Namun jika kita melihat dari kasus ini, ada 3 terdakwa sebelumnya yang kemudian memang sidangnya tetap dilanjutkan ke pokok perkara.
Tentunya kita bisa.
Sedikit memprediksi soal bagaimana nanti kelanjutan dari sidang ini, namun kita masih menantikan bagaimana sidang yang nanti akan berlangsung pada pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Memang dari pihak Setia Novanto sendiri beberapa waktu yang lalu, tepatnya pada tanggal 2 Januari 2018 yang lalu, pihak Setia Novanto sudah mengungkapkan mereka siap dengan putusan dan kondisi kesehatan dari Setia Novanto.
Setelah Setia Novanto menjalani pemeriksaan kesehatan di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Jakarta Pusat ini memang sudah stabil.
Dan pihak dari penasehat hukum Setia Novanto mengungkapkan bahwa hari ini Setia Novanto dipastikan sehat untuk bisa mengikuti sidang dengan agenda putusan sela.
Baik, Dea Intan Kartika melaporkan dari Pengadilan Tipikor Jakarta. Kami tunggu perkembangan terbaru dari kasus atau sidang eksepsi ini. Terima kasih atas laporan Anda.